Dan untuk membahasnya sudah ada Direktur Eksekutif Next Policy Fithra Faisal melalui sambungan virtual Zoom.
Selamat pagi, Mas Fitra.
Mas Fitra, kita bicara mengenai optimisme dari Bank Indonesia terkait dengan resesi.
Jika kita bicara mengenai tadi ya inflasi, kemudian juga perubahan suku bunga yang sudah 3 kali naik.
Apa sebenarnya yang bisa dikutip dari pernyataan ini?
Yang sedikit banyak pastinya menjadi kenyataan bahwasanya kita bisa terbebas dari resesi.
Jadi kalau kita melihat definisi dari resesi itu sendiri, ya, resesi itu kan sebenarnya pertumbuhan negatif.
Dua kuartal berturut-turut ya, itu berdasarkan konsensus.
Kalau kondisi itu artinya kita sudah meninggal gitu kan. Artinya saya rasa masih jauh.
Kalau melihat survei dari Bloomberg, kualitatif ekonom.
Artinya kita probabilitas terjadi resesi kecil sekali.
Nah, tentu momen penentuannya kita melihat nanti pengumuman.
BPS di depan.
Ini pertumbuhan.
Saya melihat bahwa rentang pertumbuhan kita masih cukup baik ya.
Dan kondisi itu artinya potensi.
Saya rasa masih cukup baik gitu. Sudah.
Kalau kita bicara mengenai resesi pasti adalah merupakan terkait dengan global juga.
Kemudian juga UK.
Bahkan negara-negara tersebut sudah beberapa kali menaikkan suku bunga.
Dan akibatnya rupiah terdepresi begitu dalam beberapa waktu terakhir ini.
Kalau Anda melihat seperti itu, apakah memang peranan Indonesia masih cukup baik?
Terutama kalau kita bicara mengenai rantai pasokan global.
Mengingat kita juga negara yang sangat bergantung pada impor nih, Mas.
Ya, jadi dengan negara-negara seperti misalnya Amerika Serikat dan juga UK yang disebutkan.
Mereka itu langka.
Dari sisi input produksi.
Karena kita di Indonesia itu masih kondisinya oversupply.
Bahkan kalau kita melihat trade surplus, itu kita masih surplus.
Artinya 29 kali atau 29 bulan berturut-turut kita surplus.
Gitu, itu yang akan kita.
Dan melihat data inflasi, kita melihat year on year-nya.
Bahkan turun dari bulan sebelum 0,5%. Kan ada.
Terutama dalam kelompok volatile foods.
Dalam konteks ini artinya masih bahwa inflasi masih cukup jinak.
Tentunya Bank Indonesia lakukan antisipasi suku bunga.
Nah, suku bunga dinaikkan itu adalah dalam menjaga spread antara The Fed dengan ECB.
Rate tidak terjadi tekanan lebih besar kepada rupiah.
Itu yang pertama.
Nah, ini yang terus dijaga oleh Bank Indonesia.
Nah, dalam beberapa simulasi kami menunjukkan bahwa sumber volatilitas terbesar buat perekonomian itu ada dua ya.
Pertama dari pandemi.
Yang kedua dari inflasi.
Nah, selama sementara di tahun 2022 ini probabilitas terjadinya ledakan pandemi ini mulai melandai atau smoothing out.
Sementara di sisi yang lain, dari sisi inflasi itu sebenarnya cukup menjadi kontributor terbesar di tahun 2022 ini.
Sehingga langkah yang dilakukan oleh Bank Indonesia.
Dengan menaikkan suku bunga misalnya di Agustus, September, September, dan Oktober berturut-turut 25 basis point, 50 basis point, dan 50 basis point.
Itu menjadi anchor baik dari sisi nilai tukar maupun dari sisi inflasi.
Kita melihat data inflasi kemarin dalam konteks core inflation tidak terlalu tinggi.
Ya memang meningkat, tetapi dalam kalau kita bandingkan month to month malah turun begitu kan. Nah, kita bandingkan month to month malah turun begitu kan.
Artinya Bank Indonesia dalam hal ini sudah mampu untuk menjaga supaya inflasi tidak terlalu liar.
Plus juga ditambah beberapa supply side intervention dari pemerintah ya.
Dengan gerakan menanam cabai, kemudian subsidi transportasi.
Nah, dalam kondisi itu mungkin pertanyaan selanjutnya adalah, loh kalau Bank Indonesia menaikkan suku bunga,
Apakah itu akan kemudian berlawanan arah dengan momentum perbaikan pertumbuhan ekonomi kita gitu kan?
Ya, kalau kita melihat secara letterlijk bahwa suku bunga itu memang memiliki efek kontraksi terhadap pertumbuhan ekonomi.
Tetapi suku bunga yang dilakukan, kenaikan suku bunga ini sebenarnya kan bertujuan untuk mengurangi sumber volatilitas.
Nah, dalam hal ini, dalam beberapa simulasi kami menunjukkan bahwa justru dengan Bank Indonesia menaikkan suku bunga,
Ini resiko inflasi mereda dan di sisi yang lain pertumbuhan ekonomi ini bisa menjadi lebih bagus begitu ya prospeknya. Kenapa?
Karena sumber volatilitas atau sumber ketakutan ekonominya ini dihilangkan.
Gitu. Nah, meskipun tentu ada resiko resiko lain seperti resiko kontraksi, ekspansi kredit tertahan dan seterusnya dan seterusnya.
Tetapi resiko ini jauh lebih kecil dibandingkan dengan resiko volatilitas.
Sehingga pada akhirnya apa? Ketika Bank Indonesia menaikkan suku bunga, bukan melawan momentum pertumbuhan.
Karena ketika inflasi meningkat, justru kalau dari simulasi kami menunjukkan bahwa ini justru efeknya buruk buat perekonomian.
Nah, ini yang terus dijaga oleh Bank Indonesia dan juga oleh pemerintah untuk supaya inflasi ini berada di level yang tidak terlalu liar begitu, Mas Yuda.
Ya, Mas Fitra, tapi yang menjadi buah simalakama ketika Bank Indonesia menaikkan suku bunga sudah 3 kali ya.
Bahkan sejak Agustus lalu untuk menstabilkan nilai tukar rupiah, kemudian juga menjaga inflasi terkendali.
Akibatnya pasti berpengaruh kepada tadi kredit, usaha kecil, kemudian juga pertumbuhan ekonomi di mana sektor real juga pastinya terkena dampak yang secara signifikan.
Jumlah uang beredar banyak, tapi masyarakat sepertinya lebih memilih untuk menahan uang mereka.
Tapi di satu sisi Anda katakan tadi kita harus bergerak, pertumbuhan ekonomi terus berjalan. Bagaimana dengan resiko dari dua sisi mata uang ini?
Jadi yang memang ada resikonya ketika Bank Indonesia menaikkan suku bunga.
Tetapi kita lihat begini, pertumbuhan kredit ya sekarang ini meningkat.
Sementara pertumbuhan DPK, dana pihak ketiga, itu justru turun.
Artinya apa? Masyarakat semakin percaya diri untuk melakukan spending.
Jadi di satu sisi likuiditas perbankan itu mengkerut, tapi di sisi yang lain spending di real sector itu meningkat.
Nah, tapi di sisi yang lain kita juga harus menjaga supaya likuiditas ini tidak terlalu kering.
Caranya adalah dengan menaikkan suku bunga.
Supaya apa? Supaya ada balancing ya antara sisi kiri dan sisi kanan.
Sehingga resiko-resiko sistemik itu tidak akan terjadi.
Ketika rupiah menjadi terdepresiasi, ya, menjadi sangat sangat lemah begitu ya, itu akan muncul resiko sistemik.
Maka ini coba dijaga oleh Bank Indonesia dengan apa?
Menjaga spread antara The Fed dengan Bank Indonesia 7 Days Repo Rate.
Dengan melakukan itu ada konsekuensinya, yaitu ada apa namanya?
Kredit yang tertahan, ekspansi usaha yang tertahan karena kredit lebih mahal dan seterusnya.
Seterusnya. Tapi kalau kita bandingkan antara dua resiko ini, resiko itu jauh lebih kecil dari resiko inflasi dan resiko nilai tukar.
Sehingga apa? Bank Indonesia mencoba untuk melakukan prioritas ya untuk memakan inflasi.
Yang kedua adalah untuk menjaga kestabilan nilai tukar.
Yang terjadi adalah prospek pertumbuhan ekonomi kita menjadi lebih baik.
Yang jelas dalam konteks bauran kebijakan kita lebih baiklah.
Bahkan dibandingkan dengan Inggris.
Liz Truss itu kan harus turun dari jabatannya karena dianggap tidak melakukan prinsip bauran kebijakan yang baik.
Di satu sisi pemerintah di Inggris justru melakukan kebijakan-kebijakan yang inflator.
Sementara Bank of England di sana justru melakukan kebijakan-kebijakan yang memakan inflasi.
Ini kan jadi saling meng-offset.
Makanya itu kemudian tidak dipercaya oleh market.
Liz Truss kemudian mengundurkan diri digantikan dengan Rishi Sunak.
tetapi di kita saya rasa prinsip bawaan kebijakan yang baik itu harus dikawal
Prinsip bauran kebijakan ini masih berjalan dengan baik.
Ya, tidak ada masalah berarti di lapangan.
Buktinya Bank Indonesia masih terus berkoordinasi dan bertujuan untuk memakan inflasi di satu sisi dari demand side-nya.
Sementara dari pemerintah mencoba untuk kemudian melakukan cara-cara antisipatif untuk mengurangi sisi inflasi dari supply side-nya.
Dengan subsidi ke transportasi ya di level daerah.
Itu kan Presiden juga menghimbau supaya daerah mengalokasikan sebagian dari APBD-nya, dari DAU-nya.
Untuk kemudian digunakan untuk subsidi transportasi sehingga tidak terjadi pass through effect dari sektor transportasi kemudian ke masyarakat gitu ya.
Nah, yang kedua adalah juga menggiatkan gerakan menanam cabai misalnya.
Itu dari bulan Agustus.
Kalau kita hitung-hitung dari bulan Agustus sampai sekarang, Agustus itu berarti sudah 2,5 bulan.
Dan itu ya sesuai dengan kemarin terjadi tren deflasi di kelompok volatile foods.
Dan dalam kondisi ini saya rasa kita masih on the right track.
justru yang kemarin
Yang kemarin ditakutkan akibat dari penyesuaian harga BBM itu tidak terlalu signifikan terjadi di bulan-bulan ini. Begitu.
Terakhir Mas Fitra.
Terkait dengan kebijakan pemerintah untuk melakukan intervensi tadi menaikkan suku bunga.
Kemudian juga menjaga inflasi.
Salah satu yang menarik adalah bagaimana pemerintah bisa menjaga postur APBN 2024.
Terkait bagaimana tadi Anda mengatakan alokasi pendanaan, subsidi.
Kemudian juga pemantauan sendiri dan bersifat lebih fleksibel.
Terutama menyikapi kondisi global mendatang.
Bagaimana Anda melihat hal ini, Mas?
Ya, APBN harus di tahun yang sifatnya counter cyclical.
Karena pun 20 tekanan global gitu ya. Pun saya rasa pun baik.
Perekonomian kita masih cukup baik.
Sehingga kemungkinan resesi itu masih cukup kecil.
Ada memang kemungkinan slower growth ya.
Tapi biar bagaimanapun resiko global itu kan perlu diantisipasi dengan APBN yang memadai.
Ya sekarang dibuat prioritas-prioritas.
Gitu ya, sehingga APBN belanjanya memang betul-betul efektif.
Dan kita harus membuat APBN itu defisitnya di bawah rentang yang memang disepakati oleh Undang-Undang 17 tahun 2003 dengan keuangan negara.
Supaya apa? Supaya nanti pada saatnya dibutuhkan di tahun 2025.
Kalau memang kita harus spending melebihi budget, melebihi defisit yang terkandung di Undang-Undang 17 tahun 2003 itu.
Itu masih ada duitnya gitu kan.
Nah, kemarin ada penghematan sekitar 196 triliun sebagai bagian dari usaha konsolidasi fiskal.
Akibat dari tekanan energi yang memuncak.
Begitu ya. Nah, ini kan ada yang di saving nih. Ya.
Tidak semuanya kemudian bisa dikeluarkan tahun ini mungkin ya.
Bisa dikeluarkan juga di tahun depan dalam rangka untuk antisipasi dan untuk sebagai bantalan.
Ya, jadi efek apa mode counter cyclical ya dari APBN ini yang dijalankan di tahun 2023 mendatang.
Baik, terima kasih Mas Fitra Faisal selaku Direktur Eksekutif Next Policy untuk perbincangannya pagi hari.
Ini.